Sebagian fraksi di DPR berencana mengajukan revisi Undang-Undang MD3 untuk menambah kursi pimpinan DPR.
Namun tarik ulur penambahan kursi pimpinan MPR ini menimbulkan pro dan kontra di antara fraksi di parlemen.
Selain itu, anggaran MPR juga akan membengkak jika penambahan kursi di pimpinan terrealisasi.
Menjelang tenggat masa periode DPR berakhir, sejumlah fraksi berupaya mengajukan revisi Undang-Undang MD3.
Untuk menambah kursi pimpinan MPR.
Namun sikap fraksi terbelah, mayoritas menolak, namun banyak juga yang sepakat menambah kursi pimpinan MPR.
Tarik menarik kepentingan atas revisi Undang-Undang MD3 membuat sikap fraksi di DPR terbelah.
Setidaknya ada tiga fraksi yang mendukung atau menyepakati penambahan kursi pimpinan MPR.
Fraksi yang pertama adalah fraksi Gerindra, kemudian fraksi P3 dan juga fraksi PAN. Nah,
Ketiga fraksi ini menginginkan 10 kursi pimpinan MPR terdiri atas
Satu ketua dan juga 9 wakil ketua.
Nah, sementara empat fraksi lainnya yakni fraksi PDI Perjuangan, kemudian fraksi Golkar, Nasdem dan juga PKB.
Mereka itu cenderung untuk menolak, namun mereka juga lebih sepakat.
Kalau misalnya penambahan itu ada satu ketua dan juga 7 wakil ketua.
Artinya ada 8 pimpinan MPR seperti yang saat ini terjadi.
Dan dua fraksi lainnya yakni fraksi Demokrat dan juga fraksi Hanura belum menentukan sikap.
Wakil Ketua Badan Legislasi DPR Sarmuji mengakui penolakan sejumlah fraksi atas rencana revisi Undang-Undang MD3.
Karena kekhawatiran membuka kotak Pandora mengubah pasal lainnya.
Memang ada beberapa fraksi yang mengusulkan dengan sangat.
Supaya ada perubahan terbatas, terutama di pimpinan MPR.
Ada yang minta pimpinan MPR-nya itu 7, 1 plus 7, ada.
1 plus 9 dan sebagainya.
Plus 9 itu artinya semua diakomodir.
Semua fraksi di MPR ditambah DPD itu berarti terakomodir.
Satu ketua ditambah wakil ketua 9.
Dengan alasan untuk membangun kebersamaan.
Alasannya cukup baik.
Membangun kebersamaan artinya semua partai di
Baik di MPR maupun di DPR, DPD juga terakomodir.
Tetapi perdebatannya memang apakah itu mau dilakukan sekarang atau tidak.
Apakah itu mau dilakukan sekarang revisinya atau tidak?
Anggota Badan Legislasi dari fraksi PDI Perjuangan.
Diah Pitaloka mengakui partainya menolak rencana revisi Undang-Undang MD3.
PDIP menilai sebaiknya undang-undang saat ini.
Dijalankan terlebih dahulu.
Sehingga tidak timbul kesan.
DPR selalu mengubah peraturan demi bagi-bagi jabatan politik. Ini diputuskan 1 tahun lalu gitu, kecuali kalau 10 tahun lalu, 20 tahun lalu, ini hasil fraksi-fraksi yang ada sekarang juga yang ingin melakukan revisi.
Intinya itu dijalankan dulu lah, itu kan juga apa yang kita sepakati sebelumnya.
Tahun lalu, baru tahun lalu sebelum pemilu.
Masa setelah pemilu ganti lagi, ya kan, nanti ada kepentingan apa lagi.
Dinamika politik undang-undang harus ganti lagi.
Ya jangan begitu juga cara kita bernegara gitu maksudnya.
Sementara Sekjen MPR menjamin tidak ada pemborosan anggaran.
Jika pimpinan MPR ditambah menjadi 10 kursi.
Pasalnya, MPR akan melakukan efisiensi dengan membagi anggaran.
Jika partai politik bersikeras menambah kursi pimpinan MPR,
Melalui revisi Undang-Undang MD tiga.
Maka rakyat akan menilai ada aroma bagi-bagi jabatan di parlemen.
Rifana Pratiwi, Nedi Pranedia, Jakarta.
Sebelumnya, Partai Amanat Nasional melemparkan usul.
Agar pimpinan MPR menjadi 10 orang.
Untuk meredakan ribut-ribut soal perebutan kursi panas tersebut.
Hal ini menyusul pernyataan PDI Perjuangan.
Yang membuka peluang membuat paket pimpinan MPR.
Bersama ex partai koalisi Prabowo Subianto.
Dengan syarat mendukung amandemen terbatas konstitusi kita.
Berdasarkan kutipan dari detik.com.
Wakil Sekjen PAN Saleh Daulay menyatakan.
Rekonsiliasi kebangsaan yang dicita-citakan.
Bisa teraktualisasi lewat penambahan kursi pimpinan MPR.
Yang berjumlah 10 orang.
Saya terlintas di benak dan pikiran saya.
Kalau memang itu yang mau dilakukan.
Karena kan arahnya juga seperti itu.
kalau kita lihat pernyataan
Pernyataannya bahwa ini kan untuk mengakomodir semua.
Yang ada di lembaga MPR itu.
Nah, kalau itu yang diinginkan.
Tentu salah satu opsi yang mungkin ya.
Usulan pribadi saya.
Ini tentu saja usulan pribadi saya.
Opsi yang bisa diberikan itu adalah.
Mengakomodir semua kepentingan dan kelompok yang ada.
Dengan 10 penambahan menjadi 10 tadi itu.
Karena ada di sana 9 fraksi.
Maka tentu harus ada representasi dari masing masing fraksi.
Kemudian ditambah dengan
Kelompok DPD.
Nah, dengan demikian ada 10.
Di MPR ini adalah semacam lembaga yang menurut saya.
Adalah lembaga politik kebangsaan.
Jadi bukan politik katakanlah kekuasaan.
Yang di sana mengkaji tentang anggaran.
Mengkaji tentang legislasi dan lain sebagainya.
Tapi dia adalah politik kebangsaan.
Di mana semua orang datang ke sana.
Untuk mengadu persoalan-persoalan yang terkait dengan bangsa.
Di DPR begitu ya Bang ya?
Bukan seperti DPR.
Kalau di DPR kan sudah jelas itu ya, sudah jelas bahwa.
Itu nanti akan dipilih secara proporsional.
Sementara itu, pemantau parlemen Sebastian Salang melihat ide penambahan kursi bagi pimpinan DPR.
Hanyalah sekedar bagi-bagi kursi semata, bukan untuk memperbaiki kinerja.
Sebastian Salang meminta para elit politik agar tidak melakukan perubahan Undang-Undang MD3.
Di awal masa jabatan untuk menghilangkan kesan hanya demi kepentingan politik.
Karena sekarang ini kan rame orang bicara soal pimpinan MPR.
Karena di Undang-Undang MD3 itu sudah dipaku gitu untuk pimpinan DPR-nya.
Kalau sebelum-sebelumnya yang ramai dibicarakan atau diperebutkan itu pimpinan DPR, bukan pimpinan MPR.
Tapi Undang-Undang MD 3 sudah mematok siapa yang menjadi pimpinan di DPR.
Sehingga kemudian perdebatan itu menjadi ramai bergeser dari DPR ke MPR.
10 itu perdebatan yang lain lagi dan menurut saya.
Selain urusan bagi-bagi kekuasaan, nggak ada lagi argumentasi.